Iya sayang, Mama juga setuju kok.
Aduh, di mana ya tas gue?
Ketinggalan di kamar hotelnya Ricky.
Bisa kita bicara sebentar?
Sebaiknya kita bicara langsung aja.
Setengah jam lagi kita ketemu di Taman Senopati.
Ini Om Martin ngapain sih ngajakin gue ketemuan lagi?
Paling ntar dia ceramahin gue lagi.
Kalau misalnya gue gak temuin dia.
Ntar jadi ribet lagi.
Nino udah tahu tentang kehamilan kamu ini?
Kamu kasih tau dong.
Pasti dia akan bahagia sekali.
Sekalian kamu tolong telepon dia.
Ya, tadi dia sempat cemas nyariin kamu.
Tas sama HP gue gak ada.
Apa ketinggalan ya di rumah sakit?
Tapi kalau gue balik ke rumah sakit.
Bisa-bisa papa sama mama ketemu Ricky.
Siapa tahu dia masih di sana.
Mending gue gak usah bilang deh.
Nanti aku kabarinnya di.
Rumah aja sekalian gak sih, Pak?
Oh gitu ya.
Terserah kamu.
Iya sayang, Mama juga setuju kok.
aku mau ke rumah sakit

Di mana ya tas gue?
Ketinggalan di kamar hotelnya Ricky.
Apa di mobilnya Ricky?
Apa ini perasaan aku aja?
Tapi Elsa kelihatan gelisah dari tadi.
tidak ada apa apa

aku bisa ke rumah
aku bisa ke rumah sakit
Battle.
aku bisa ke rumah sakit
aku bisa ke rumah sakit
Foto ini yang kamu jadikan bukti.
Kalau seolah-olah kamu pernah menghamili Elsa.
4 tahun yang lalu.
Kamu tahu dari mana?
Gak penting kamu tahu soal ini.
Tapi yang jelas,
Om malu dengan tindakan bodoh kamu ini.
Udah berapa kali aku bilang, Om.
Jangan pernah ikut campur privasi aku, Om.
Itu bukan urusan Om.
Elsa itu sedang terlibat masalah besar.
Orang-orang sedang menyelidiki dia.
Dan Om gak mau kamu sampai terseret masalah dia.
Jadi Om minta sama kamu.
Dan hentikan semua kegilaan kamu ini.
Ke mereka. Kenapa kamu

Maaf, Ricky. Kali ini Om harus ikut campur.
Om gak mau kamu sampai masuk penjara. Hanya karena seorang perempuan bernama Elsa.
Om lakuin ini semua karena Om peduli sama kamu.
Om anggap kamu seperti anak Om sendiri.
Harusnya kau paham itu, Ricky.
Jauhi Elsa.
Kalau kamu sampai masih berhubungan sama dia.
Majalah ini akan Om tunjukkan ke mereka.
Kalau misalnya gue bawa ke apartemen.
Apalagi tante yang berisik itu.
Gue butuh bantuan.
Aku dengar-dengar di sini.
Makanannya enak-enak semua.
Mendingan aku langsung cobain aja deh.